Konser girl band asal Indonesia JKT48 pada Selasa 11 Juli di sebuah mal di Semarang diwarnai duka.
Seorang penonton bernama Ahmad Arsyad Diski, warga Banyumanik, Semarang, jatuh pingsan di tengah kerumunan.
Dan akhirnya meninggal dunia saat dilarikan ke Rumah Sakit Tlogorejo, Semarang.
Kejadian ini pun membuat polisi langsung turun tangan dan melakukan penyelidikan terkait penyelenggaraan konser.
Yang diduga belum memiliki izin lengkap berikut kondisi korban saat berada di lokasi konser.
Dari keterangan pihak keluarga, korban yang merupakan remaja 17 tahun dan atlet bela diri Kempo ini.
Disebut berangkat dari rumah dalam keadaan sehat tanpa memiliki riwayat sakit akut.
Keluarga pun mendesak kepolisian untuk mengusut.
Peristiwa tersebut meski tanpa harus melakukan otopsi karena jasad Arsyad telah dimakamkan pada Rabu kemarin.
Beliau, kakak saya bilang jam 7 ya, jam 7 ke gym dulu, ada acara gym, terus jam pulang dulu ke makan, makan dulu.
Terus pulang ke rumah makan dulu, sarapan, baru jam 9.30 berangkat ke lokasi konser.
Terus dan juga tanya tadi, sudah makan sudah gitu.
Terus di sana ngapain aja kita nggak tahu juga di sana seperti apa.
Polisi yang melakukan penyelidikan mendapati.
Bila konser JKT48 diselenggarakan tanpa menggandeng event organizer atau EO.
Dan belum memiliki izin lengkap dari kepolisian.
Untuk pelanggaran sejauh ini yang kita temukan bahwa terhadap kegiatan ini masih belum mendapatkan izin.
Untuk pelanggaran ini, terus kalau untuk informasi adanya over.
Kapasitas dari yang seharusnya 1.000 ternyata melampaui, tapi masih kita dalami lagi lebih lanjut.
Peristiwa ini membuat manajemen JKT48 menyatakan keprihatinan dan duka cita melalui media sosial.
Pihak JKT48 menggelar doa sebelum konsernya di Malang pada 13 Juli dan di Solo pada 14 Juli.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.